Di balik impor sejumlah komoditi seperti beras, garam, dan gula yang dilakukan Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita. Rizal menuduh Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh bermain komisi dari impor yang kian besar. Rizal juga menilai Presiden Jokowi tidak berani menegur Surya Paloh dan Enggartiasto Lukita atas kebijakan impor ini. Partai Nasdem menganggap tuduhan Rizal adalah fitnah dan merupakan pernyataan yang tidak benar. Partai Nasdem awalnya melayangkan somasi kepada Rizal Ramli terkait pernyataannya itu, namun somasi itu diabaikan oleh Rizal Ramli sehingga Partai Nasdem mengambil langkah hukum dengan melaporkan Rizal Ramli ke Polda Metro Jaya. Substansi dari somasi kami tidak ditanggapi, maka pada hari ini kita melanjutkan dengan melaporkan ke pihak kepolisian. Tak berselang lama, Rizal Ramli melaporkan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh ke Bareskrim Polri sebagai penanggapannya atas laporan pencemaran nama baik. Kuasa hukum Effendi Sinaga menegaskan Rizal Ramli tidak pernah menuduh dengan kata kasar kepada Surya Paloh selaku pribadi maupun Partai Nasdem. Sedangkan Rizal hanya memberi komentar terkait kebijakan impor beras. Saya betul-betul bangga karena semua kawan-kawan lawyer itu melakukan dengan pro bono. Artinya gratis, cuma-cuma, tidak dibayar. Karena mereka lihat kasus ini kan sebetulnya selama ini yang kami perjuangkan nasib petani. Yang
Import ugal-ugalan, karena petani kita udah susah, ya pemerintah itu harusnya bekerja buat petani di Indonesia, petambak garam di Indonesia, bukan di Vietnam maupun di Thailand. Itulah yang selalu kami perjuangkan dan selalu ada data-data faktanya.
Seandainya polisi berhasil membuktikan dugaan merusak nama baik ini,
Agar Surya Paloh membayar ganti rugi material dan imaterial 1 triliun.
Seluruhnya kami akan sumbangkan untuk para petani dan petambak garam di Indonesia.
Pusaran konflik antara Rizal Ramli dan Surya Paloh tampaknya belum akan berakhir.
terima kasih atas pernyataan di media
Nasdem melaporkan Rizal Ramli dan akhirnya hari ini berbalik Rizal Ramli melaporkan Surya Paloh.
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah di sebelah kiri saya.
Hermawi Taslim, Wasekjen Partai Nasdem.
Selamat malam, Bang.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Adi Praitno, analis politik UIN Jakarta.
Sudah di sini dan bergabung melalui luar studio melalui sambungan telepon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Putri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Saya ke Bang Hermawi dulu.
Dilaporkan ke polisi uang ganti ruginya sampai 1 triliun.
Ya, itu proses hukum biasa saja.
Nanti silakan dibuktikan.
Pak Rizal itu kan didampingi oleh puluhan lawyer.
Kalau mau menuntut ganti rugi itu kamarnya pengadilan.
Kemarin dia ke Bareskrim.
Jadi poin ini berawal dari laporan kami.
Laporan kami itu sudah sangat soft.
Dimulai dengan konferensi pers menjawab bahwa tuduhan tidak benar.
Jadi sebenarnya kita hanya meminta klarifikasi respon yang baik.
Tapi waktu itu Pak Rizal malah.
tapi kemudian pada saat itu
Itu dikatakan laporannya teman-teman Nasdem salah alamat.
Nanti kita akan buktikan.
Tetapi kami sudah menerima SPDP dari Polda.
Surat perintah dimulainya penyidikan.
Para saksi-saksi sudah diproses.
Barang bukti berupa rekaman televisi.
Yang kami serahkan juga sudah diperiksa di laboratorium forensik.
Kita tunggu saja.
Ini proses hukum.
Kita tunggu saja.
Jadi laporan Pak Rizal juga oke.
Silahkan kita buktikan.
Jadi buat kita nggak usah dibelok-belokkan.
Urusan impor, kritik pemerintah itu another case.
Yang kami laporkan adalah Pak Surya Paloh yang tidak terlibat dalam pemerintahan.
Dibawa-bawa dengan narasi negatif.
Pertama kali di satu stasiun televisi kita berpikir.
Kita tunggu satu.
Eh, besoknya malah muncul.
Yang lebih keras lagi.
Otto Hasibuan ada nelfon saya.
Oke, sempat berkomunikasi berarti ya?
Taslim, kamu sama Rizal ini kan sama-sama orang Gus Dur.
Kita ngopi-ngopi lah di Starbucks Kemang.
Tapi ini sudah bukan pribadi.
Dan ini substansi yang harus dijawab.
Saya bicara jam 5 waktu itu.
Jam 10 malam memang dia buat surat.
Tapi tidak menyinggung itu semua.
Dan yang lebih parah lagi.
Suratnya Otto Hasibuan itu tidak dilampirkan.
Oleh surat kuasa. Padahal dia mengatakan.
Bertindak untuk dan atas nama. Ini profesor.
Saya sebenarnya malam ini tunggu.
Karena dia profesor hukum, dia senior.
Kita mau tunggu di apa ada orang bisa.
Bertindak untuk dan atas nama.
Tanpa surat kuasa. Kita tunggu.
Oke, jadi itu awal mulanya.
Dari sana, dari pernyataan itu.
Kemudian saling saut menyaut.
Sampai sekarang belum beres.
Oke, Bang Salih.
Ya, Mbak Putri.
Mas Ali, dasarnya.
Apa kemudian melaporkan balik ini?
Melaporkan Pak Surya Paloh. Ya. Ya.
Yang pertama gini.
Apa yang dilakukan.
Pak Surya Paloh telah melakukan.
Satu upaya hukum.
Dengan melaporkan Pak Riza Ramli.
Ke Polda Metro Jaya.
Nah, pada posisi laporan itu.
Ini menurut kita ya Mbak ya, menurut.
Walaupun masih terjadi perdebatan.
Salah alamat kan gitu kan.
Kalau saya baca.
Yang melaporkan beliau ini kan.
Pak Surya Paloh dalam kapasitas.
Selaku Ketua Umum Partai Nasdem.
Nah, di dalam
Itu kan pribadi.
Yang menjadi korban ya kalau kita ingin.
Berbicara normatif, tapi.
Terlepas dari perdebatan materi.
Biarlah hukum itu berjalan.
Penyidik melakukan tugas-tugasnya.
Nah, di lain hal.
Kita juga melaporkan.
Pak Surya Paloh ke Barreskrim Mabes Polri.
Kita juga minta kepada
Barreskrim Mabes Polri.
Untuk bekerja sesuai dengan.
Tupoksi yang dimiliki.
Periksalah Pak Surya Paloh, periksalah Pak Rizal Ramli.
Jadi dua laporan hukum ini.
Pokoknya jadi biar clear ya. Tapi.
Tapi sebenarnya kenapa sih?
Berlarut-larut ini dari.
Pihak mananya nih yang
Sulit untuk diajak duduk.
Ya, begini ya.
Prof Otto kan tadi sempat disinggung sama.
Saya yang dialog sama Prof Otto, bukan Anda.
Keinginan dari kita itu untuk jumpa.
Inginnya kan formal kan gitu.
Nah, kita ini kan inginnya kan biasa-biasa saja.
Apa sih yang menjadi program.
Nah, kalau kita melihat
Apa yang dilaporkan.
Oleh kawan-kawan dari.
Katakanlah ya, Partai Nasdem.
Kepada Pak Rizal Ramli.
Itu kan ada satu omongan.
Yang diduga telah.
Nah, padahal kan tidak ada.
Satupun kalimat kalau kita berbicara.
Saya juga sudah mendengar rekamannya berkali-kali.
Tidak ada satupun kalimat.
Pak Surya Paloh seperti yang dituduhkan.
Oleh kawan-kawan itu.
Terlepas dari itu semua, prinsip kami.
Silakan Polda bekerja.
Dan kami juga memohon kepada pihak.
Kepolisian, Bareskrim, Mabes Polri pun.
Bekerja. Nah, nanti kita ukur nih.
Pada posisi ini. Nah, terlepas dari itu semua.
Nah, saya pribadi nih ya.
Selaku penasihat hukum Pak Rizal Ramli dan kawan-kawan.
Ya selalu menyarankan kepada Pak Rizal.
Tempuhlah mekanisme ini dengan cara-cara yang baik.
Pak Surya Paloh juga harus menempatkan.
Cara-cara yang baik.
Kan tidak harus setiap persoalan.
Karena ketersinggungan.
Kan gitu kan. Nah, akibat ini kan jadi.
Dari lapor melaporkan.
Kan tidak bagus.
Bang Surya kita hargai sebagai tokoh besar.
Dengan Pak Rizal.
Kita hargai sebagai ekonom juga.
Nah, kita pada posisi selaku penasihat hukum itu.
Selalu mencari yang terbaik.
Jadi itu tadi gambaran kasusnya nih, Mas Adi.
Tapi kalau misalnya kita lihat.
Flow-nya ini dari awal. Oke lah.
Katakanlah memang itu bentuk kritikan.
Tapi kemudian bentuk kritikan, kemudian juga.
Itu kemudian menjadi besar.
Cara meredamnya juga sudah ada.
Waktu itu sempat menyebar.
Udahlah, ayolah kita ngopi-ngopi, temenan kok sama Surya Paloh gitu kan.
Kritikan yang memang benar-benar.
Agak menyerang itu kemudian.
Mungkin dianggap biasa, sepele.
Atau gimana sih sebenarnya ini?
Dua orang tokoh ini kemudian.
Ribut dan disaksikan.
Oleh publik sekarang.
Di luar kasus hukum sebenarnya.
Kritik soal impor beras saya kira ini cukup.
Substansial. Karena sejak lama.
Ramli bilang ini impor tidak cerdas.
Tidak sehat di tengah keberlimpahan beras.
Saya kira memang harus didiskursus.
Diwacanakan dengan sehat. Ada.
Data-data validitas yang kemudian.
Diumbar ke publik biar tidak saling.
Tuding biar tidak pemerintah yang.
Disalahkan terus ataupun Bang Rizal selalu.
Dimenangkan kan kira kira begitu.
Bulog juga sudah saling serang dengan pemerintah.
Nah, ini yang sebenarnya ditunggu oleh.
Publik. Tapi kemudian.
Gara gara kritiknya disampaikan.
Dianggap merendahkan, melecehkan.
Pihak lain, inilah yang.
Kemudian hal hal yang sifatnya substansial.
Itu hilang jadinya, Bang.
Jadi orang sudah tidak mau tahu sekarang diskursus.
Tentang impor beras nggak ada.
Kalau kritik pemerintah, kritik.
Impor, perkritik dan lain-lain.
Itu please, itu gak ada.
Urusan kita, nggak ada masalah dengan kita.
Yang kita persoalkan adalah.
Nama Pak Surya dibawa.
Di situ secara negatif dan itu narasinya.
Seolah-olah ikut bermain dan saksi ahli sudah.
Ditampilkan. Kita setuju, kritik setuju.
Dalam diskusi itu.
Faisal Basri mengkritik lebih keras.
Tapi mengapa Pak Faisal Basri?
Kita nggak lapor, ya dia nggak ada.
Urusan dia nggak nyebut-nyebut Pak Surya Paloh.
Nasdem, kebijakan Nasdem.
Semua kadernya yang sudah jadi menteri.
Itu ditugaskan dari partai.
Ketika ada yang di.
Diganti juga. Jadi memang.
Itu saya nggak usah ungkapkan luar.
Biasa. Ada kata.
Brengsek, ada kata apa-apa. Dan kemudian.
Tadi kalau saya setuju.
Pengacara dari Pak.
Rizal Ramli, biar hukum yang bertindak. Tapi saya hanya
Ingin katakan kepada publik, kami.
Sudah menerima SPDP.
Proses kami sudah berjalan, saksi-saksi.
Kami sudah diperiksa.
Juga sudah diperiksa, kita tinggal.
Tunggu ini. Kalau dibilang
Soft, kami sudah lebih soft. Pertama.
Muncul lagi di TV lain. Kita nggak somasi.
Kita konferensi pers kita tanggapi. Itu tidak.
Yang somasi ini.
Bukan Partai Nasdem.
Kuasanya Surya Paloh.
Yang namanya Badan Advokasi Hukum.
Bahwa kemudian kami ini adalah juga Nasdem.
Itu hak politik kami. Jadi.
Tidak ada urusannya juga dengan Partai Nasdem. Oke.
Oke, jadi Bang Sali kalau
Misalnya Anda lihat nih sekarang, kalau misalnya dari.
Klien Anda, dari posisi Pak Rizal.
Ramli, kalau misalnya sekarang melihat.
Apakah memang kalau tudingan-tudingan atau
Tuduhan-tuduhan yang kemudian di.
Dilemparkan ke publik.
Itu dianggap biasa.
Kemudian bagaimana? Maksudnya ketika
Itu kan pasti sudah benar-benar.
Ada datanya, sudah benar-benar disiapkan.
Ini yang tadi disampaikan oleh.
Karena kan kalau misalnya.
Orang bisa melemparkan tuduhan.
Karena kalau misalnya terbiasa.
Tuduhan bebas di media.
Itu kan itu. Mohon maaf ya.
Pak Rizal itu tidak menuduh ya.
Dia mengatakan bahwa.
Ini ada satu.
Yang tidak beres.
Ugal-ugalan itu ya. Nah, apa yang
Dikatakan Pak Rizal itu kan.
Belum terbukti beliau melakukan.
Satu perbuatan yang katakanlah.

Kalau kita mau jujur ya.
Nah, penegak hukum.
Kan mendengar nih apa yang dikatakan Pak Rizal.
Nah, itu dulu.
Yang dilakukan penyidikan atau apalah.
Namanya kan, apakah penyelidikan.
Apakah penyidikan, benar tidak.
Yang diungkap oleh Pak Riza Ramli itu.
Apa namanya, permainan dalam.
Impor beras misalnya kan.
Macam-macam lah. Nah, karena yang
Beliau katakan itu semangatnya.
Adalah membela petani.
Dan rakyat Indonesia. Oke.
Nah, oleh karena itu ya.
Kalau kita mau jujur-jujuran ya. Nah, ini.
Periksa dulu yang ini gitu loh.
Yang ini tidak ada, silakan.
Tindak pidana yang dituduhkan.
Oleh Pak Hermawi Taslim.
Penggunaan kata-kata.
Kasar itu misalnya.
Saya sepakat dengan yang dikatakan.
Tadi Pak rekan kami itu Pak siapa namanya?
Mohon maaf, kurang terdengar saya.
Karena saya lagi ada di luar kota ini. Adi, Adi.
Pak Budi ya, itu diperiksa dulu karena itu.
Menyangkut petani. Coba bayangkan.
Petani-petani kita kan.
Kalau seandainya mereka.
Melakukan apa namanya.
Katakanlah dia bercocok tanam.
Dalam kurun waktu 6 bulan ketika.
Panen, dia berharap.
Mendapat satu manfaat.

Mau membelokkan.
Ya, jadi substansi laporan.
Kami ini adalah. Apa yang terjadi?
Disinggung urusan Anda mau bela petani.
Mau bela petani garam.
Mau kritik impor itu bukan.
Tidak ada masalah buat kita. Tapi ketika
Pak Rizal mengatakan.
Ketika Pak Rizal mengatakan, Sebentar. Sebentar.
Nggak berani negor, takut sama Surya Paloh.
Ini kan jelas-jelas sebuah fitnah.
Bagaimana mungkin seorang presiden.
Takut kepada seorang Surya Paloh.
Ya kan? Jadi nggak usah.
Dibelok-belokkan. Mau bela.
Mau bela garam, mau bela.
Mau beras.
Mau bela petani, tidak ada.
Masalah buat kita. Pernah dia.
Tapi kemudian ada dalam pernyataan yang.
Jelas-jelas menyebut nama Pak Surya Paloh. Saya sebut ya.
Sebentar, Pak Salih. Ya, ini.
Ini dari dua televisi.
Jadi biang keroknya ini saudara Enggar.
Itu nggak ada masalah buat kita. Cuman.
Jokowi nggak berani, takut.
Ini rekaman sudah diperiksa oleh.
Terminologi. Pak Hermawi menyebut nama atau tidak.
Menyebut Nasdem kan, menyebut dua nama kan.
Enggartiasto dan Surya Paloh. Dan kuasa
Pak Surya Paloh itu, Pak, kuasa Pak.
Surya Paloh bukan Nasdem. Kuasa.
Pak Surya Paloh Badan Advokasi Hukum.
Yang kebetulan adalah juga orang Nasdem.
Anu ini kuasanya itu.
Selaku ketua umum Nasdem. Betul itu melekat.
Di sini adalah juga.
Surya Paloh pasti ketua umum.
Ketua Umum Partai Nasdem.
Nggak mungkin Surya Paloh yang lain.
Ini memang apa ya?
Nggak usah bermain di semantik. Ini udah jelas kok.
Barangnya sama. Oke.
Bagaimanapun Anda.
Dua pihak ini pasti juga punya.
Punya pembelaan masing-masing.
Ada yang punya.
Pembelaan masing-masing. Tapi bagaimanapun.
Itu rekaman itu ada dan.
Sudah diakui ya, Bang Sali ya?
Itu saja dulu. Rekaman yang mana nih?
Kurang menangkap ya? Enggak, soal.
Kata-kata kemudian yang diucapkan.
Ucapkan. Dari YouTube.
Rekaman kan memang ada. Semua masyarakat yang menyaksikan televisi.
Ketika Pak Rizal.
Mendengarkan. Iya, oke. Nah,
Tidak ada satu kalimat pun.
Pak Riza, Muhammad ya, tidak ada.
Satupun kalimat Bang Rizal.
Tidak ada. Oke.
Oke, tapi menyebut.
Surya Paloh ya, oke, baik.
Kita jeda dulu ya, kita jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita bahas lagi. Tetap bersama kami. Anda kembali bersama kami di
Kemelut atau kisruh yang terjadi antara dua tokoh di negara ini, yaitu Rizal Ramli dan juga
Surya Paloh. Dan sebenarnya pokok permasalahan atau awal mulanya ini bagaimana? Kita lihat.
Oke, sambil menunggu itu diproses.
Oke, ini dia.
Ya, Anda bisa lihat mereka ini pada
Main dari komisi dari impor yang sedemikian besar.
Jadi saya setuju sekali bahwa biang keroknya masalahnya.
Dari kabinet sendiri, yaitu Saudara Enggar yang
Sudah waktunya harus diganti.
Ini satu yang kemudian menyinggung nama Enggartiasto Lukita.
Kemudian ada lain? Ada yang lain lagi?
Kalau ini nggak ada masalah buat kita.
Oke, ini sudah dipastikan tidak masalah.
Nggak ada masalah.
Ada yang lain lagi?
Kritik terhadap pemerintah, terhadap Pak.
Oke, sudah dikonfirmasi.
Jadi ini bukan masalah kritik terhadap pemerintah ya?
Tidak masalah, bukan masalah itu.
Yang dipermasalahkan kemudian ini adalah Presiden Jokowi.
Nggak berani negur, takut sama Surya Paloh.
Panggil saya saja biar saya yang tekan Surya Paloh.
Karena ini brengsek, impor naik tinggi sekali.
Petani dirugikan, petambak dirugikan.
Akibat elektabilitas Pak Jokowi juga merosot digerogoti.
Jadi ini yang dipermasalahkan, ini awal mulanya.
Membawa nama Pak Surya Paloh dalam tata pemerintahan.
Itu yang kita tolak.
Dan itu kita tunggu minta maafnya.
Tapi bagaimanapun sekarang ini tahun politik, Bang Taslim.
Bagaimanapun sudah kemudian ada yang beranggapan.
Siapa pun yang mengkritik pemerintah kemudian akan dipolisikan.
Itu tergantung cara pandang kita.
Tapi dari kami clear.
Kritik dengan pemerintah banyak yang lebih keras.
Termasuk tadi saya katakan Pak Faisal Basri, kita no problem.
Ketika dalam satu kebijakan pemerintah.
Nama Pak Surya Paloh yang bukan di pemerintahan.
Dibawa-bawa itu kita semua keberatan.
Kemudian Yang kedua. Itu firm ya?
Kita kalau dibilang kita sedikit lapor juga tidak.
Jadi kita sudah tunggu.
Kemudian kita konversi pers, kita somasi.
Ini yang dibutuhkan hanya kerendahan hati dan gentleman.
Kalau ini berlarut-larut.
Hari ini bilang mau ngajak Surya Paloh ngopi.
Besok bilang mau lapor ke KPK, ya sudah.
Jadi sekarang dan kami, Mbak.
Sejak melapor di Polda.
Satu kata pun kami tidak pernah ngomong.
Kami betul-betul mendukung proses hukum.
Mendukung proses hukum.
Sesuai nasihat Pak Surya Paloh, saya tidak mau gaduh.
Mau menegakkan hukum.
Tapi ketika kemarin.
Muncul lagi laporan dan saya tahu.
Saya nggak mau mendahului, saya tahu laporan itu kenapa.
Karena SPDP sudah keluar.
Pak RR sudah dipanggil.
Tanggal 8 Pak RR sudah dipanggil.
Beliau tidak hadir, minta ditunda.
Mas Adi, kalau misalnya Anda lihat ini kan ada.
Dua kutub yang berbeda.
Yang kemudian memang cara bacanya juga berbeda.
Kalau misalnya tadi kita dengar sedikit dari.
Kuasa hukum Bang Rizal Ramli juga mengatakan.
Ini sebenarnya yang harus dicek adalah soal impornya.
Misalnya Anda, itu kalau misalnya Anda lihat sekarang apa-apa yang terjadi ini sebenarnya?
Nggak urusan.
Ya sebenarnya tidak perlu ada yang diributkan.
Pertama, kasus ini sudah telanjur menjadi kasus hukum.
Pak Rizal dilaporkan dan sudah melaporkan balik.
Kan kira-kira begitu.
Bahkan kasus hukum ini justru mengaburkan persoalan yang sebenarnya.
Tentang kasus impor.
Kisruh kasus impor yang lama.
Kalau di kita kasus hukumnya kasus ini pencemaran nama baik.
Kalau kasus impor mau digulirkan, mau dikembangkan silakan.
Jadi yang muncul ke permukaan itu adalah perdebatan hukum.
Antara Pak Rizal dengan Pak Surya Paloh kan begitu.
Sementara yang berbasis ilmiah, objektif, dan substansial soal impor beras.
Saya kira itu kasus lain.
Itulah yang kemudian dihilangkan.
Di publik itu yang muncul tidak itu.
Jadi perdebatan soal kebijakan impor baik atau tidak.
Ini sekarang sudah menjadi hilang.
Lebih tertarik membicarakan tentang bagaimana kisruh secara hukum.
Antara Pak Rizal dengan Pak Surya Paloh.
Padahal ini kan menarik.
Tapi kalau misalnya menurut Anda.
Hal hal seperti ini misalnya.
Kalau misalnya membawa nama orang secara keras.
Apa segala macam, misalnya ada bukti yang jelas.
Kalau misalnya sudah ada bukti yang jelas kemudian diucapkan.
Ini kalau misalnya hal ini sebenarnya saya tanya.
Pertanggungjawaban seorang tokoh publik ketika menyampaikan informasi.
Saya melihatnya seperti itu.
Nah.
Soal-soal itunya dulu.
Memang saya agak kurang setuju ketika ini.
Kemudian nyebut nyebut Pak Surya Paloh.
Karena tidak ada kaitannya dengan kebijakan impor.
Mestinya kasusnya ini dilokalisir hanya sama Menteri Pak Enggar.
Bahwa impor ini yang harus bertanggung jawab adalah Pak Enggar.
Kalaupun toh mau dipecat ya dipecat.
Ditegur ya tegur oleh Pak Jokowi.
Tidak perlu melibatkan Pak Surya Paloh, seakan akan dia di atasnya Pak Jokowi.
Inilah yang kemudian membuat teman temannya Pak Surya Paloh.
Ini kemudian tidak terima.
Jadi personal kasusnya.
Ini yang kemudian kenapa menjadi kisruh. Karena personal ini ya.
Pak Rizal mestinya agak sedikit menahan diri.
Untuk tidak melibatkan orang dalam kasus ini.
Pesan yang ingin kita sampaikan kepada publik.
Mulut harus dijaga.
Siapa pun Anda, hati-hati berbicara.
Harus bertanggung jawab.
Laporan kami ke Polda itu bagian dari permintaan pertanggungjawaban.
Tolong dipertanggungjawabkan.
Jadi kita nggak ada apa-apa.
Sejak kita lapor di Polda kita cool kok.
Kita nggak pernah konferensi pers. Oke.
Kita mulut harus dijaga, itu prinsip. Kasusnya beda.
Ini bukan soal impor.
Tapi sudah menyangkut nama baik Pak.
Sudah mulai kehormatan.
Apalagi ini di tahun politik.
Di tengah tren elektabilitas.
Nasdem yang cukup baik.
Saya kira memang menyeret nyeret Pak Surya Paloh dalam kasus ini.
Itu cukup mengganggu memang.
Nasdem trennya lagi bagus.
Bang Salih, Anda masih bersama kami?
Ya, Mbak, masih, masih.
Iya, Bang Saling saya masih mendengar percakapan Pak Hermawi dan Pak Adi.
Bang Salih kembali.
Ini bagaimana soal sekarang permintaan publik?
Agar memang benar-benar tokoh publik.
Misalnya dalam hari ini Pak Rizal Ramli.
Kemudian mempertanggungjawabkan.
Apa yang informasi-informasi yang disampaikan di hadapan publik.
Ya, yang dia sampaikan ya, Mbak.
Ya, itu kan sesuatu yang sifatnya kritik kepada pemerintah.
Kritik kepada pemerintah nggak ada masalah buat kita.
Informasi yang disampaikan.
Anda menyinggung kehormatan orang itu yang jadi problem. Ini apa?
Katakanlah ditindaklanjuti atau di follow up.
Ya kan, ini lanjuti follow up.
Benar tidak sih yang namanya impor itu.
Ada permainan di dalamnya.
Nah, kalau memang ada silakan diperiksa.
Nah, keluar dari itu semua.
Kalau memang Pak Surya Paloh tersinggung terhadap ucapan Bang Riza Ramli.
Ya itu manusiawi menurut kami ya Mbak ya.
Itu salah alamat gitu loh.
Karena tidak ada kalimat sekali saja.
Yang mengatakan Pak Surya Paloh itu brengsek.
Silakan saja diperiksa lah.
Oke, baik. Sekarang oke.
Baik, perdebatan soal hukum dari dua sisi yang berbeda.
Tentunya pasti punya pembelaan masing-masing, persepsi masing-masing.
Oke, iya nanti setelah jeda ya kita bahas lagi.
Bersambung, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mas Adi dulu. Mas Adi, kalau misalnya Anda melihat sekarang.
Trennya kemudian kan saling lapor, ini tahun politik.
Kemudian antara dua politisi berantem ribut.
Kalau misalnya Anda lihat, bagaimanapun kan ini semua bisa digoreng ya.
Ini semua bisa dikemas sedemikian rupa untuk sesuai dengan keperluannya masing-masing.
Apa yang harus diwaspadai dari hal-hal semacam ini?
Ya, pertama memang saya melihat laporan yang dilakukan oleh teman temannya Pak Surya Paloh terhadap Rizal Ramli.
Ini murni soal menjaga marwah nama Pak Surya Paloh.
Karena disangkut pautkan dengan impor beras yang sengkarut, kira-kira begitu.
Mestinya Pak Rizal Ramli ini hanya melokalisir persoalan impor, ini soal Menteri Enggar.
Mungkin saja subtansi lagu, nyanyian yang ingin disampaikan oleh Pak Rizal ini bagus.
Tapi karena dinarasikan, dinyanyikan dengan nada nada yang kurang baik.
Akhirnya memancing kegaduhan.
Karena dia menyeret banyak orang yang justru tidak pernah terlibat.
Kan kalaupun toh ingin menyeret Pak Surya Paloh dalam kasus ini misalnya.
Inilah yang kemudian menurut saya melihatnya kemudian serba gaduh.
Jadi persoalannya jadi personal.
Sebab itulah menurut saya perdebatan yang hal yang sangat prinsipil tentang impor beras ini kan cukup penting, Mbak.
Kenapa Bulog misalnya beda pendapat dengan menteri?
Akhirnya jadi nggak fokus ke sana.
Udah nggak fokus.
Betul, jadi perjuangan untuk membela petani akhirnya harus berujung dengan kasus kasus hukum.
Dan ini tentu akan menghabiskan energi yang cukup banyak gitu.
Dan kemudian ada yang menarik juga pernyataan dari.
Di situ ditulis ada.
Karena ini pemerintahan Jokowi terus menggerogoti elektabilitas pemerintahan Jokowi.
Jadi di situ ada narasi implisit juga yang dihadirkan kan Mas Adi?
Saya melihat Pak Rizal ini memang belakangan cukup kritis terhadap kebijakan Pak Jokowi.
Terutama soal di sektor impor.
Setelah tidak jadi menteri.
Nah, impor ini memang dalam banyak hal cukup tidak populer.
Terutama soal impor garam.
Di tengah keberlimpahan garam dan beras.
Itu yang selalu dijelaskan oleh Pak Rizal Ramli.
Oleh karena itu kebijakan kebijakan tidak populer ini.
Terus akan menggerogoti elektabilitas Pak Jokowi yang sedang menjulang.
Dalam konteks itu masih bisa diperdebatkan.
Tidak ada kasus hukum yang dilanggar.
Tapi ketika kemudian mengatakan bahwa.
Pak Jokowi nggak berani nekan Enggar gara gara takut ke Pak Surya.
Inilah kemudian kasusnya menjadi personal.
Ini soal marwah nama besar Pak Ketua Umum.
Tanpa diminta sekalipun saya kira.
Teman temannya Pak Surya Paloh akan pasang badan untuk membela.
Kan begitu konteksnya.
Apalagi elektabilitas Nasdem ini kan tinggi nih.
Sudah melampaui partai menengah ke atas.
Tentu cukup mencoreng gitu loh, Mbak.
Oke, oke. Jadi saya ke Bang Salih.
Bang Salih, kalau misalnya bagaimanapun.
Saya yakin memang tidak ada.
Mungkin tidak ada niatan ini dibawa ke politis.
Itu pasti juga pernyataan yang akan disampaikan oleh teman-teman.
Tapi kalau misalnya melihat.
Kemudian sekarang tren yang terjadi.
Ini kemudian memberikan imbas kepada ketidakpercayaan mungkin.
Kepada partainya Pak Surya Paloh.
Kemudian juga kepada pemerintahan Joko Widodo itu.
Sudahkah ini diantisipasi oleh
Kuasa hukum atau tim dari Pak Rizal Ramli?
Jadi gini Mbak.
Dari awal ya.
Dari awal kita.
Selaku penasihat hukumnya Bang Rizal ini kan selalu.
memberikan saran yang baik kepada Bang Rizal.
Dengan Pak Surya kan gitu kan.
Maka Prof Otto kan telepon.
Untuk Bang Hermawi kan.
Sambil menggunakan bahasa beliau kan.
Minum-minum kopi itu jangan ditafsirkan bahwa.
Minum kopi di suatu tempat.
Yang tidak mempunyai makna yang dalam.
Jadi pengertian minum kopi.
Yang diajukan Prof Otto itu.
Apa yang menjadi.
Keberatan dari Pak Surya Paloh.
Nah, karena ini tidak ketemu.
Maka inilah yang terjadi pada hari ini nih.
Pak Surya melapor Pak Rizal.
Dikeluarkan oleh kejaksaan.
Itu memang begitu mekanisme hukumnya.
Nah sekarang kita juga pun.
Ya kita juga minta kalau memang perkara yang bergulir.
Silakan dua-duanya dijalankan.
Tapi kalau memang bisa.
Dibicarakan baik-baik ya.
Kita bicarakan baik-baik.
Masih ada pintu untuk menyelesaikan ini.
Secara baik-baik ya berarti ya.
lalu menajukan kepada kami
Selesaikan secara baik-baik.
Karena ini antara dua tokoh ini kan.
Orang-orang penting semua ini kan.
Pak Rizal pernah menjadi.
Kabulog, pernah menjadi Menteri Keuangan.
Nah, ketika dia menjabat pun.
Ya saya perhatikan beberapa statement.
Kinerjanya kan cukup bagus juga kan.
Untuk kebaikan bangsa dan negara ini.
Jalur hukum sudah ditempuh.
Sudah dipilih, jadi memang tinggal menjalani itu ya.
Bang Taslim terakhir.
Ya, jadi begini, pertama saya tegaskan lagi.
Kami nggak dikasih.
Kecuali menempuh jalur hukum.
Ini soal kehormatan.
Jalur hukum itu adalah jalan yang terbaik.
Legal dan sah.
Jadi biar saja hukum yang berbicara.
Kami cuma mau ingin pesan.
Kepada seluruh pejabat publik.
Termasuk pengaman internasional.
Murid harus sekolah.
Mulut harus dijaga.
Tidak boleh ngomong sembarangan.
Implikasinya luas. Oke, baik. Terima kasih banyak Bapak-bapak. Bang Taslim.
Terima kasih.
Adi, terima kasih.
Bang Salih, terima kasih.
Sayang sekali Anda tidak bisa hadir malam hari ini. Sama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan berbicara soal kritik.
mengkritik sebenarnya tidak ada yang salah dengan hal itu ya
Tapi kritik yang disampaikan harus.

Sebaliknya pihak yang terkena kritik juga tidak cepat panas hati.
Bagaimanapun yang dilakukan para elit di negeri ini.
Akan selalu diperhatikan publik.
Kembali sesaat lagi.